Ini udah keterlaluan, tau gak?
Mau ke mana usus goreng?
Gue kan harus bekerja.
Bikin gue dimarahin dan disalahkan sama Pak Billy kayak tadi.
Iya, usus goreng.
Puas kenapa?
Ya, lo tuh ngerti gak sih gue disalahkan atas tindakan yang gak gue lakukan?
Ya udah sih santai aja, gak usah baper bisa gak?
Bukannya gue baper.
Tapi gue bener-bener butuh pekerjaan ini, batu bata.
Gue harus ngumpulin uang sebanyak banyaknya.
Ya gue juga butuh kali pekerjaan ini, usus goreng.
Kalau gue gak ada pekerjaan ini.
Jadi lapar gue.
Ngapain coba ke sini?
Ini kan tempat chef masak.
Ya emang kenapa?
Gue lapar, terus gue ke pantry mau ngambil makanan.
Ya nggak boleh lah, lu tuh nekat banget sih.
Kan udah peraturan di sini kita nggak boleh makan masakan restoran ini.
Ya terus gimana dong, usus goreng?
Mana makan di sini makanan kesukaan gue lagi.
Terus gue harus nahan lapar.
Wait, wait, wait. Stop.
Kenapa lo yakin emang ini tempatnya?
Ya gue yakin banget lah.
Yaudah gue turun dulu ya sama Vanya. Lo.
Ya kan gue mau cari pangeran.
Enak aja, gue suruh cari parkir sendiri gitu.
Ya gue kan mau cari pangeran sekarang gitu loh.
Gue buru-buru, kenapa lo ribet banget?
Ya udah, pangerannya mana?
Pangerannya aja gak kelihatan.
Ya ini kan gue mau nyari.
Gue lagi buru-buru.
Ih, nyebelin banget sih ini anak.
Gue bukan supir lo kali.
My Prince kan taunya gue buta.
Bener juga sih kata Mel.
Ntar kalau misalnya pangeran ngeliat Mel kayak normal gitu.
Yang ada dia malah curiga.
Kok lo jadi ikutan jahat sih?
Lo gak usah berisik deh.
Mending sekarang lo masuk ke mobil.
Cari parkiran, oke?
Sumpah lo berdua nyebelin banget.
Awas ya, lihat ya.
Gue bukan supir.
Ini nih, pas banget nih.
Kayaknya mau keluar dia.
Duh, lama amat ya.
Nggak keluar-keluar ngapain sih?
Bikin bete aja deh ah.
Duh, nyebelin banget sih tuh bapak-bapak.
Gak tahu apa-apa.
Saya tuh lagi bete banget.
Ini juga lama banget parkirannya keluar.
Tuh anak ya.
Gue suruh cari parkir malah nge-live.

tuh ini udah lama banget

Lama-lama tuh makan hati banget punya temen kayak Mel.
Udah siap disuruh gak ada manis-manisnya.
Gue sama Fanya kayak budaknya.
Kayaknya ini awal dari bubarnya trio micin deh.
Tasya juga udah jengkel banget sama sikapnya si Mel.
Sama Mel dijadiin kayak supir.
Tasya pasti gak sadar kalau dia lagi live.
Mana Mel udah terlanjur lihat lagi.
Kelar banget sih lo, Tash.
Ini maksudnya apa sih Tasya jelek-jelekin gue?
Mana nyuruh-nyuruh gue kayak pembantu, gak ada manis-manisnya.
Semenjak buta juga gitu, gak tobat, sama aja.
Lo harus cegah dia ngomong itu. Jangan sampai gue ketahuan pura-pura buta. Iya, Mel, wait. Wait, wait, wait, wait. Ini maksudnya apa sih, Tasya?
Jelek-jelekin gue. Mana nyuruh-nyuruh gue.
Gak ada manis-manisnya.
Semenjak buta.
jangan sampai orang orang tau kok gue tuh cuma perang perang buta
Pura buta, oh my God. Calm down.
Mati deh gue sampai semua orang tahu kalau gue pura-pura buta.
Gue hampir jantungan tau gak?
Oi, liatin apaan sih? Heboh banget.
Masa lo belum lihat videonya?
Gak mungkin kan lo gak tahu.
Gak ada apa-apa tuh di IG-nya Tasya.
Videonya udah langsung dihapus.
Tapi sempat masuk akun Cibir kok. Lo cek aja akunnya.
Bener-bener ya, lama-lama tuh makan hati banget punya teman kayak
Mel. Udah setiap disuruh gak ada manis-manisnya.
Gue sama papanya kayak budaknya.
Kalau punya temen yang fake, dari depannya pura-pura baik.
Diem-diem di belakang.
Iya sih, hari ini tuh banyak yang fake ya.
Makanya harus pinter-pinter cari sahabat.
Sahabatnya biasa-biasa aja, tapi setia.
Nggak yang lebay, tapi nusuk dari belakang.
Udah, yang penting lo tenang aja.
Yang penting kan hati gue nih, cinta gue ke elunya.
Gak fake, tulus dari hati, murni selamanya.
Emang lo itu gak fake. Tapi lo tuh Raja Palbis, alias Raja
Kok lo masuk sih ke dalam restoran?
Kalau lo masuk, lo harus pesen makanan loh.
Saya emang mau makan di sini.
Mari Kak, di sebelah sini mejanya.
Tunggu sebentar ya, Kak, saya ambilkan dulu buku menunya.
Makasih, Mbak. Ditunggu ya.
Ini Kak Rizky menunya.
Mau langsung pesan atau lihat-lihat dulu?
Kalau boleh sih saya mau lihat-lihat dulu ya.
Oh iya, kalau ada pertanyaan bisa langsung ditanyain ke saya ya.
Putri emang selalu ngerjain apa pun dengan sungguh-sungguh.
Belum sehari kerja di sini aja, dia udah kelihatan menguasai kerjaannya.
Aroma-aroma gak enak ya?
Oh, pasti dia mau gangguin usus goreng kerja.
Gak akan gue biarin.
Gue kerjain ah.
Ada menu yang favorit?
Permisi, mohon maaf ya.
Ibu, Ibu udah bikin reservasi belum?
Karena restoran ini khusus buat tamu-tamu yang sudah reservasi.
Heh, lo gak usah ngaco deh.
Tamu masuk bisa langsung duduk.